Apalagi setelah saya mendengar berkali-kali dia bilang,
Dia memancing saya masuk ke dalam pasar.
Di pasar saya bertanya kepada seseorang dan orang itu bilang.
Si Wisnu masuk ke dalam angkot dengan membawa sebuah kardus besar berwarna coklat.
Makanya angkot itu saya kejar.
Tapi saya tidak tahu kalau ternyata yang di dalam angkot itu adalah kamu.
Utari, jangan biarkan dia nemuin Amira.
Atau kamu akan menyesal.
Karena dia pasti, pasti akan celakain Amira.
Pergi kamu dari sini.
Pergi, pergi kamu, pergi.
Ibu dari pasien yang bernama Amira.
Ibu bisa ikut kami ke bagian administrasi.
Ada hal yang harus kita bicarakan di sana.
Mas, temenin saya, Mas ya.
Saya harus melunasi semuanya hari ini.
Karena tindakan terhadap anak ibu telah selesai dilakukan.
Jadi pelunasannya harus dibayarkan sekarang.
Tapi saya nggak punya uang sebanyak ini, Sus.
Ini udah menjadi kebijakan dari rumah sakit.
Atau anak ibu tidak akan bisa keluar.
Bu, ini ada apa ya?
Itu ada Rizky.
Ibu harus melunasi semuanya hari ini.
Saya nggak punya uang.
Tolong Ibu ya.
Aku sama sekali nggak peduli, Bu.
Soal diganti atau enggak.
Tapi masalahnya uangnya dari mana?
Ibu nggak usah khawatir.
Pokoknya secepatnya akan saya lunasi, ya.
Aku harus dapetin uang untuk bayar rumah sakit Amira.
Saya kepikiran kondisi kamu, Amira.
Tadi kan saya nggak sempat tanya-tanya.
Bagaimana keadaan kamu sekarang?
Apa yang masih kamu keluhkan?
Kamu kelihatannya masih pucat sekali.
Makasih ya, Pak.
Bapak perhatian banget sama saya.
Tapi sekarang saya udah lebih baik, Pak.
Iya, tapi tetap saja kamu harus perlu istirahat yang banyak ya.
Takutnya kalau kamu belum kuat, nanti kamu nggak sadarkan diri lagi.
Pak, ada yang
kamu harus beristirahat
kamu harus beristirahat
Pak. Ya.
kamu harus beristirahat

ya sebenarnya saya bingung sih wajar atau tidak kalau saya kasih tahu ke bapak
Saya masuk ke dalam sebuah musola.
Dan situ ada Bapak.
Mimpinya benar-benar kayak nyata, Pak.
Suara Bapak pun juga.

kedengeran jelas banget di telinga saya
Berkat Bapak jadi saya.

Kamu.
Kamu sama sekali.
Tidak takut sama saya, Amira.
Takut.
Bukannya kamu dengar sendiri tadi.
Ibu kamu bilang.
Saya sudah mencelakai kamu.
Enggak.
saya dengar pak
tapi saya sama sekali gak percaya
Tapi saya sama sekali nggak percaya.
Kamu nggak percaya itu?
Aku.
tapi emangnya benar bapak
bapak yang mencelakai saya
Bapak.
sebetulnya memang iya amira
Saya.
sebetulnya badan yang bercinta
Walaupun saya sama sekali.
Tidak punya niatan seperti itu.
tidak punya niatan seperti itu
Saya tidak tahu kalau kamu ada di dalam angkot itu.

Sengaja memaksakan angkot yang kamu tumpangi itu.
Hingga terpojok. Bahkan
Ya, dengan tujuan.
Agar angkot itu masuk ke dalam jurang.
Sampai benar-benar angkot itu akhirnya.
Terjun ke dalam jurang, Amira.
Tapi saya sama sekali tidak tahu.
Kalau ada kamu di dalamnya.
Kalau saya tahu ada kamu di dalam angkot itu.
Mana mungkin saya ingin mencelakai kamu, Amira.
Semua ini gara-gara om kamu Wisnu itu.
Jangan-jangan Prabu Wijaya berhasil menemui Amira, Mas.
Memangnya kenapa Om Wisnu, Pak?
Om Wisnu kamu itu ingin mencelakai.
Aini dan Zahira, Amira.
Jadinya saya marah sekali.
Apalagi setelah saya mendengar berkali-kali.
Dia memancing saya masuk ke dalam pasar.
Di pasar saya bertanya kepada seseorang.
Masuk ke dalam angkot.
Dengan membawa sebuah kardus besar berwarna coklat.
Makanya angkot itu saya kejar.
Tapi saya tidak tahu kalau.
Ternyata yang di dalam angkot itu adalah kamu. Pak Wisnu waktu itu telepon saya, Pak.

dia bilang dia
Dia butuh bantuan.
Buat ngangkatin kardus itu.
Jadi kamu sengaja mencelakai Mas Wisnu.
Benar kamu ingin mencelakai Mas Wisnu.
Memang benar, Mas.
Mas yang menyuruh Amira untuk ke pasar?
Kalau Mas hanya nelfon Amira hanya untuk
Apa ini, Mas?
Mas Wisnu sengaja menjebak Prabu Wijaya.
Untuk mencelakai anak saya.
Enggak seperti itu.
Akui saja kalau memang kamu yang mencelakakan Amira.
Kalau memang ada orang yang ingin mencelakai Amira.
Satu-satunya orang itu adalah kamu, Wisnu.
Kamu kan yang dari awal itu sadar.
Dan sengaja memancing saya masuk ke dalam pasar untuk mengejar kamu?
Lalu entah bagaimana.
Kamu manggil Amira.
Dan menggantikan posisi kamu di dalam angkot itu.
Ini semua ulah kamu kan, Wisnu?
sampai jumpa lagi